Kementerian Agama telah mengumumkan secara resmi tidak memberangkatkan jamaah haji Indonesia untuk tahun ini.
Pandemi COVID-19 memang berdampak besar bagi kehidupan serta perekonomian ratusan negara termasuk Arab Saudi.
Yang menjadikan pelaksanaan ibadah haji menjadi salah satu pendapatan terbesarnya.
Kita akan lihat bagaimana data yang sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Jadi kalau kita berbicara bagaimana pelaksanaan atau penyelenggaraan ibadah haji Indonesia.
Sebenarnya merupakan salah satu negara yang mendapatkan jumlah kuota terbesar.
Untuk pelaksanaan atau penyelenggaraan ibadah haji.
Jadi sebenarnya untuk lima besar negara yang mendapatkan kuota terbesar selain Indonesia.
Ada Pakistan, kemudian ada Bangladesh, kemudian ada India, dan juga ada Mesir.
Kalau misalnya kita lihat angkanya.
Kenapa Indonesia menjadi salah satu negara yang mendapatkan kuota haji terbesar di tahun ini sebenarnya?
Indonesia mendapatkan kuota sebanyak 221 ribu, ya, 221 ribu calon jamaah haji.
Yang seharusnya berangkat ke Tanah Suci untuk melaksanakan ibadah haji.
Nah, jumlah ini sebenarnya cukup stabil kalau kita lihat dari tahun 2017.
Indonesia mendapatkan.
Kuota haji yang sama, yaitu sebesar 221 ribu, bahkan di tahun 2019 ada penambahan 10 ribu.
Ada penambahan 10.000 kuota. Ini terdiri dari 212.000 haji reguler.
Kemudian ditambah sebanyak kurang lebih 8.000 atau 18.400 maksud saya haji khusus.
Mulai dari tahun 2015 sampai dengan 2020 penambahannya cukup banyak.
Mulai dari tahun 2015 sebesar 168.800, 2017 sampai dengan 2020 ada di angka 221.000.
Lalu berikutnya bagaimana dengan kuota jamaah haji di dunia?
Beberapa tahun belakangan kita lihat sebenarnya ada 2,4 juta umat muslim dari seluruh dunia.
Yang menunaikan ibadah haji.
Nah, untuk pemberian kuota ibadah haji sendiri sebenarnya ini menjadi hak atau menjadi kewenangan.
Dari Kerajaan Arab Saudi kepada tiap-tiap negara ya.
Dari tahun 2015 kita akan lihat angkanya.
Sekitar 1.950.000 sampai dengan 2019 ada sekitar hampir 2,5 juta orang atau umat muslim dari seluruh dunia.
Yang menunaikan pelaksanaan ibadah haji.
Di mana di tahun 2019 dari jumlah ini 1.855.000 ini berasal dari luar kerajaan Arab Saudi.
Angkanya sekitar 600 ribu, ini berasal dari Arab Saudi itu sendiri.
Angkanya pun kalau kita lihat dari tahun 2015 sampai dengan tahun 2019 mengalami kenaikan yang cukup banyak.
Walaupun di tahun 2016 sempat ada penurunan kuota haji.
Tapi kalau kita lihat dari 2015 sampai dengan 2019 ada penambahan kuota sekitar
yang diberikan oleh arab saudi
Oleh Kerajaan Arab Saudi kepada umat Muslim di seluruh dunia.
Tentunya batalnya penyelenggaran ibadah haji tahun ini tidak hanya menyisakan kekecewaan kepada calon jamaah.
Tidak hanya Indonesia tapi di seluruh dunia yang harus batal berangkat menunaikan ibadah haji.
Tapi juga menjadi kerugian bagi Arab Saudi itu sendiri.
Karena kalau kita lihat kenapa saya bilang kerugian, kita lihat dari hitung hitungan angkanya.
Pemerintah Arab Saudi untuk pelaksanaan ibadah haji dan umroh.
Ini mereka mendapatkan pemasukan sebesar 12 miliar US.
Jadi atau angkanya kalau kita kalkulasikan, kita hitung-hitung mungkin sekitar 171 triliun rupiah.
Nah, tapi peniadaan atau batalnya penyelenggaraan ibadah haji tahun ini yang diakibatkan oleh wabah atau pandemi bukan kali ini saja terjadi.
Kita lihat beberapa waktu sebelumnya dari tahun
1814 atau 1814 juga pernah ada wabah.
Waktu itu adalah wabah tahun yang akhirnya mengakibatkan 8.000 orang ini meninggal dunia.
Dan bahkan pada saat itu Ka'bah juga harus ditutup.
Lalu ada wabah India.
Jadi wabah India ini diduga adalah penyakit kolera yang berawal atau berasal dari India di tahun 1800.
Pada saat itu ibadah haji yang sudah dilaksanakan harus.
Atau terpaksa dihentikan.
Di tengah jalan.
Lalu berikutnya ada di tahun 1837, tidak ada namanya.
Tapi ada satu wabah atau epidemi yang mengakibatkan ibadah haji harus ditiadakan hingga tahun
Kemudian ini juga salah satu yang terbesar di kurun waktu 1846 sampai dengan 1892, yaitu ada wabah kolera.
Jadi dalam kurun waktu ini tidak ada pelaksanaan ibadah haji.

Bahkan di tahun 1864 diselenggarakan ibadah haji dan mengakibatkan 1.000 jamaah meninggal perharinya.
Lalu saya masih ada satu slide lagi terkait dengan wabah meningitis yang terjadi di kurun waktu 1900-an, tepatnya di 19.
Ini juga mengakibatkan 10.000 jamaah haji terinfeksi.
Itu tadi data yang berhasil kami himpun dari tim Litbang CNN Indonesia.